Belasan musisi lokal dan mancanegara memainkan genre world music untuk pertama kalinya di Indonesia.
Dalam Matasora Musik Festival 2017 di Bandung, Jawa Barat.
Alunan suara handpan mengalun merdu dalam sebuah pertunjukan musik yang dimainkan.
Oleh Danif, Hari, dan Bintang Manila, musisi asal Bandung.
Tiga orang musisi yang tergabung dalam kelompok Balaruna ini adalah salah satu kelompok musik.
Yang berani mengusung genre world music.
World music adalah musik populer yang berasal-usul etnis dengan gaya dan jenis di luar tradisi pop Barat dan musik rock.
Di Indonesia, jenis musik ini belum begitu populer. Apalagi, aransemen musiknya selalu menggunakan alat yang tidak umum.
Seperti handpan ini.
Seniman-seniman kecil yang bergelut di bidang world music juga mereka berpencar.
Makanya ketika ada festival seperti ini, sungguh menarik sekali karena bisa menyatukan semua orang yang emang minatnya ke wilayah world music.
Dan mengenalkan musik-musik.
Yang menurutnya mungkin menarik karena dari kemarin banyak juga orang yang ngomong.
Kok musik-musiknya unik ya?
Karena emang hal-hal seperti ini tuh mungkin baru buat masyarakat di Indonesia.
Matasora Festival 2017 untuk pertama kalinya diadakan di Indonesia.
Ide dan gagasannya untuk mengenalkan unsur budaya masyarakat urban.
Baik musik, workshop, atau pertunjukan kesenian lainnya khususnya Indonesia kepada dunia.
Tidak hanya diisi oleh musisi lokal.
Grup musik mancanegara juga turut serta dalam festival ini.
Seperti Gil Saisi, Colin Bass, dan Kunokini and Sarah Liane.
Kita ingin mencoba memotret sebuah kondisi sosiokultural urban yang berdasarkan dari root folk.
Gilles Saisi ini adalah musisi electro music dan pemetik gitar tango yang berasal dari Prancis.
Yang kemudian dia mengeksplorasi budaya ruralnya di masyarakat Sunda.
Dia melihat bahwa ada kesamaan root orang Sunda lembur, orang Sunda di desa dengan orang desa di Prancis.
Festival ini memang ditujukan bagi mereka yang mencintai budaya tradisional dan masyarakat urban.
The musicians, the last music was
Amazing. So amazing.
And I love dancing, so I've had a chance to dance.
To some of the bands, Electric Fields from my country.
Australia was amazing and it was fun to watch, fun to dance to.
Dia kayaknya buat acara yang apa ya, lebih pakai hati ya gitu.
Jadi apa pun apa yang ada di dalam hati buat orang seniman tuh kayaknya bisa dikeluarin semua di sini dan mendunia.
Matasora World Music Festival yang diselenggarakan 22 dan 23 Juli ini digagas oleh komunitas seni dari Bandung.
Dan mengundang puluhan musisi mancanegara yang memadukan musik mereka dengan unsur peralatan tradisional negara mereka masing-masing.
Artabi Maditya, Bandung.